Setelah sempat terkendala cuaca pada Jumat kemarin, upaya pemadaman kebakaran di Gunung Ciremai dengan heli waterbombing Sabtu pagi dilanjutkan.
Data BPBD Kabupaten Kuningan, luas lahan terbakar sudah mencapai 450 hektar dan terus meluas.
Pemadaman dilakukan dengan menggunakan helikopter jenis Bell 412 milik BNPB Sabtu pagi.
Hingga saat ini kebakaran masih terus terjadi dan meluas.
Selain dari udara, upaya pemadaman juga dilakukan lewat jalur darat.
Ratusan petugas gabungan masih berada di sekitar lokasi kebakaran untuk memadamkan api secara manual.
Proses pemadaman di lapangan ini cukup sulit akibat medan yang terjal serta api yang berada di sekitar lembah.
Rencananya BNPB akan mengerahkan satu unit helikopter pemadam tambahan.
Helikopter akan dioperasikan untuk memadamkan api Gunung Ciremai yang masuk wilayah Kabupaten Majalengka.
Saat ini kita dapat laporan dari teman-teman di atas.
Ternyata untuk lahan di puncak itu sekelilingnya sudah habis terbakar.
Kemarin jam 1 siang itu informasi sekitar kurang lebih 450 hektar jam 1 siang kemarin.
Perkiraan itu ya, bukan angka pasti.
Nah, sekarang juga kita lihat ada asap, masih ada asap di sebelah utara Gunung Ciremai itu.
2 di ketinggian 2.500 lebih. Dan kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Jerry Komara di Kuningan, Jawa Barat.
Jerry, selamat siang. Sejak pagi tadi, bahkan sejak kemarin, upaya pemadaman masih terus dilakukan hingga siang.
Ini seberapa luas area yang terbakar? Apakah upaya pemadaman membuahkan hasil yang cukup signifikan, Jerry?
Dilanjutkan oleh seluruh tim gabungan, termasuk menggunakan heli waterbombing. Sebelumnya sempat terkendala akibat cuaca buruk karena angin yang cukup kencang cukup menutupi lokasi.
di sekitar daerah kabupaten majalengka
Fokus tim gabungan adalah untuk memadamkan api.
Tapi di sisi lain apakah pihak kepolisian sudah mulai berjalan untuk menyelidiki penyebab kebakaran?
Untuk sementara saat ini pihak kepolisian masih penyebab kebakaran.
Saat ini tim gabungan baik dari kepolisian, TNI, BD masih memfokuskan kepada proses pemadaman api.
Hingga saat ini belum diketahui penyebabnya.
Namun terus diupayakan.
Jerry, sejauh ini apa dampaknya bagi warga yang berada di sekitar area ini?
Seberapa jauh titik kebakaran dengan lokasi permukiman warga?
Baik, untuk penyebabnya sendiri hingga terhadap dampak masyarakat sekitar belum terdampak.
Dari pemukiman warga sekitar.
Karena titik api ini berada di sekitar area puncak.
Di ketinggian sekitar 2.000.
Dari permukaan laut hingga
Bahkan sampai puncak.
Saya dapatkan dari BPBD juga saat ini kondisi api masih terus meluas.
Bahkan tanaman tanaman vegetasi di sana termasuk salah satu.
Edelweiss juga sudah terbakar.
Sudah dikerahkan untuk memadamkan api dan rencana akan ditambah helikopter kedua.
Apa kemudian opsi lainnya untuk memadamkan api sehingga area yang terbakar tidak bertambah?
Baik, untuk saat ini pihak BNPB juga sudah menerjunkan dua helikopter.
Satu di antaranya untuk melakukan pemadaman di sekitar wilayah hutan Ciremai dan satu.
Hutan Majalengka.
Proses waterbombing ini dihentikan sementara karena mengalami trouble engine di pesawat dan juga kondisi cuaca yang kembali kurang bersahabat.
Di mana angin sendiri di sini cukup kencang dan kabut.
Proses waterbombing ini juga akan kembali dilakukan pada esok pagi. Kira.
Baik, kita harapkan cuaca bersahabat dan upaya pemadaman bisa dilakukan secara maksimal.
Terima kasih Jerry Komara langsung dari kawasan Kuningan.